Allah pasti sudah memberikan jalan yang terbaik bagi setiap hambanya.
Tapi dia udah ngambil Aisyah.
Tapi Allah memanggil Aisyah.
Setelah bertemu sama lu kan.
Allah bisa aja memanggil Aisyah kapan aja.
Bahkan dari kemarin-kemarin.
Lo gak mau jengukin Aisyah?
Dimas, lo kenapa sih sekarang?
Lo kenapa jadi kayak begini?
Aisyah aja yang sekarang mau menghadapi maut, dia masih bisa lebih tegar dari lo.
Masih bisa lebih kuat dari lo.
Lo gak mau apa?
Sekarang ngasih dukungan sedikit aja buat Aisyah.
Sekarang dia butuh dukungan lo.
Terserah lo ya.
Selamatkan dia ya Allah.
Gadis sebaik dia gak pantas mati.
Jangan biarkan dia pergi, ya Allah.
Aku juga maunya kagum sama kamu.
Tapi puasa kamu aja nggak benar.
Aku akan berubah.
Aku bersedia berubah demi dia.
Ini.
aku patah lagi
Kamu jangan pergi, Aisyah.
Kamu pasti sembuh. Percaya sama Mami, Nak.
Ya Allah.
Aisyah. Aisyah. Ah! Ya Allah! Kenapa Aisyah harus mati, ya Allah?
Kenapa kau tidak memberikan hidup untuk orang sebaik dia, ya Allah?
Kenapa di saat aku ingin berubah demi Aisyah?
Kenapa dia malah mati?
Kenapa ya Allah?
Allah nggak adil.
Lu gak boleh ngomong gitu, Dimas.
Allah pasti sudah memberikan jalan yang terbaik bagi setiap hambanya.
Lo gak boleh ngomong kayak gitu, lo harus ikhlas.
Tapi dia udah ambil Aisyah.
Tapi Allah memanggil Aisyah.
Setelah bertemu sama lu kan.
Allah bisa aja memanggil Aisyah kapan aja.
Bahkan dari kemarin-kemarin.
Harusnya lu sudah menyadari sesuatu kan?
Lo mengerti sesuatu kan dari semuanya.
Lu tabah ya.
Saya
Aisyah, terima kasih ya. Karena kakak, Tatia nggak.
Dengan baik. Itulah takdir. Jangan pernah mempersalahkan.
Menyalahkan takdir, karena hidup adalah takdir yang harus dijalani. Jangan lupa sholat, berdoa, dan puasa ya, Dimas.